Komite Anti Korupsi Saudi menangkap sejumlah pihak yang diduga terkait dengan kasus korupsi.
Muhammad bin Salman adalah Menteri Pertahanan sekaligus putra mahkota Kerajaan Arab Saudi.
Yang beberapa kali ini memberikan gebrakan di pemerintahan Arab Saudi.
Dan berikut ini adalah beberapa di antaranya.
Kalau kita lihat yang pertama adalah Muhammad bin Salman, merupakan putra mahkota dari Raja Arab Saudi saat ini.
Yang kemudian ia ditahbiskan begitu bahwa akan menjadi penerus tahta dari ayahnya.
Adapun gebrakan yang kini sedang kita bahas adalah mengenai ia menangkap.
Ada hampir selusin pangeran ya, ada 11 pangeran dan juga ada 4 menteri yang diduga terindikasi korupsi.
Ditangkapnya para pangeran dan juga menteri ini di bawah Komite Dewan Komite Arab Saudi.
Ataupun anti korupsi Arab Saudi yang ia pimpin langsung.
Tapi kita lihat juga ada sejumlah gebrakan gebrakan lain yang ia lakukan sebagai seorang putra mahkota.
Dan juga menteri di Kerajaan Arab Saudi. Kita akan lihat bersama berikut ini.
Yang pertama adalah Muhammad bin Salman.
Ini memberikan bonus senilai 2 bulan gaji kepada para PNS dan juga personil militer dari Kerajaan Arab Saudi.
Dan juga ini bonus diberikan kepada pensiunan dan juga siswa di Arab Saudi.
Kita lihat lagi apalagi gebrakan lain dari Muhammad bin Salman, putra mahkota Arab Saudi yang akan mewariskan kerajaan ayahnya.
Ia memecat Pangeran Khalid bin Bandar bin Abdul Aziz Al Saud dari jabatannya sebagai Kepala Intelijen Umum.
Jadi selain menangkap sejumlah menteri,
Yang memang ditangkap kemarin begitu, dan ia juga sebelumnya sempat memecat nama-nama lain.
Ya, ini di antaranya adalah Kepala Intelijen Umum.
Kita lihat lagi siapa yang kemudian dipecat oleh Muhammad bin Salman.
Ia juga memecat Pangeran Bandar bin Sultan dari jabatannya Sekretaris Jenderal Dewan Keamanan Nasional dan juga penasehat Raja Arab Saudi.
Kemudian kalau kita lihat ini adalah satu hal yang dipandang positif ya oleh sejumlah pengamat Arab Saudi begitu.
Terutama untuk bidang ekonomi.
Bahwa Muhammad bin Salman ini merupakan Ketua Dewan Ekonomi dan juga Pembangunan.
Ia meresmikan Saudi Vision 2030.
Nah, konsep Saudi Vision 2030 ini yang kemudian dihasilkan ataupun sukses dipandang oleh sejumlah pengamat mengenai visi Arab Saudi sampai dengan tahun 2030.
Di antaranya adalah bahwa diproyeksikan tahun 2030 nanti Arab Saudi sudah betul-betul melepaskan ketergantungannya kepada minyak.
Kemudian mengekspansi proyek proyek yang lainnya begitu.
Karena kalau kita lihat juga bagaimana keadaan Arab Saudi saat ini, perekonomiannya sudah mulai agak goyang mengingat sumber utama mereka.
Pendapatan mereka adalah minyak ini juga sudah mulai habis begitu.
Ini yang kemudian diproyeksikan pada tahun 2030 nanti Arab Saudi tidak lagi tergantung pada minyak, tapi bisa mengekspansi bidang-bidang yang lainnya.
Dan juga menjalin hubungan internasional ataupun kerjasama ekonomi internasional termasuk kemarin ke Indonesia.
Nah, kita lihat lagi.
Ia juga sebagai
Menteri Pertahanan Muhammad ini juga dipandang yang paling bertanggung jawab atas masalah yang dihadapi kerajaan ini.
Menyangkut hubungan dengan Qatar dan juga Yaman.
Dampaknya, kini sebagian pihak memandang kebijakan Arab Saudi yang terkait dengan Qatar membuat negara itu dikucilkan pihak lain.
Baik sesama negara Teluk, Amerika Serikat maupun PBB.
Tapi kalau kita lihat lagi, ini menarik kemudian membahas mengenai Muhammad bin Salman ini.
Apalagi ada korupsi di tubuh kerajaan Arab Saudi.
Satu kerajaan absolut di dunia begitu.
Semua ini diatur oleh keluarga.
Kemudian kalau kita lihat lagi ada juga pandangan dari pengamat lain ataupun analis-analis lain mengatakan bahwa sebenarnya gebrakan ini.
Apakah hanya sebuah gebrakan untuk bersih bersih kerajaan Arab Saudi?
Atau memang ada muatan politis?
Mengingat orang orang yang ditangkap ini dikenal sebagai orang orang yang merupakan lawan politik dari Muhammad bin Salman.
Salah satunya adalah Pangeran Miteb misalnya.
Yang sempat digadang-gadang menjadi pewaris tahta namun kemudian digeser begitu.
Oleh raja saat ini.
Yang kemudian ditunjuklah akhirnya Muhammad bin Salman.
Ini yang kemudian menarik untuk kita cermati bagaimana kondisi di Arab Saudi saat ini.
Untuk bidang politiknya ternyata sekalipun menganut sistem kerajaan.
Tapi tidak juga lepas dari kepentingan-kepentingan yang saat ini kita lihat.
Apa sebenarnya motif dibalik penangkapan sejumlah pangeran dan juga menteri?
Apakah memang ini betul-betul ada indikasi korupsi?
Atau justru ada kepentingan yang lainnya?
Kita akan tunggu bagaimana perkembangan nantinya.
Terkait dengan kerajaan.